Kamis sekitar pukul 11.30 siang, tersangka dugaan penodaan agama Basuki Tjahaja Purnama keluar dari gedung Kejaksaan Agung.
Basuki keluar dengan penjagaan ketat dari petugas kepolisian.
Setelah memberi keterangan kepada pers, ia langsung masuk ke mobilnya dan pergi meninggalkan gedung Kejaksaan Agung.
Namun kuasa hukumnya Sira Prayuna juga langsung menjelaskan mengenai pemanggilan Ahok hari ini.
Dalam rangka mencocokkan sejumlah data yang sebelumnya sudah dikumpulkan oleh penyidik Bareskrim Polri.
Tadi semua telah selesai.
Nah, saya hanya sampaikan mohon doa supaya masalah proses ini bisa berjalan dengan adil dan terbuka.
Dan saya bisa cepat selesai dari permasalahan ini.
Sehingga saya bisa memakai waktu saya untuk melayani warga Jakarta.
Lebih baik lagi ke depan.
Ada kampanye beliau hari ini untuk menemui masyarakat yang sudah menunggu di Lembang. Ya.
Jadi kita tidak melihat secara kuantitatif jumlah barang bukti yang disampaikan tadi untuk dipaparkan dalam tahap 2.
Hanya meminta dan memastikan apakah berkas perkara yang cukup tebal hampir 50 cm ya.
Hampir 50 cm. Itu merupakan berkas perkara dari penyidik kepada penuntut umum.
Dan dengan diperlihatkan tanda tangan dari berkas perkara itu.
Saya kira 30 orang saksi, 11 ahli, dan satu tersangka.
Jadi dalam berkas.
Itu diperiksa kurang lebih 42 orang.
Dan berkas tersebut setebal 826 halaman.
Terhadap tersangka Insinyur Basuki Cahayapurnama ini tidak dilakukan penahanan.
Alasannya yang pertama adalah bahwa penyidik sudah melakukan penyekalan.
Dan sampai saat ini berlaku.
Sesuai SOP yang ada di kita.
Apabila penyidik tidak melakukan penahanan, kita juga tidak melakukan penahanan.